Jangan sakiti Kamila. Jangan sampai kamu menyesal nanti. Terus siapa korbannya? Kafa kan? Kafa anak kalian. Edo, setiap perselisihan orang tua
Jadi korban itu anaknya. Iya, Ma. Tapi kan yang mulai duluan si Indi, Ma, bukan Edo. Ya ampun, Edo. Kamu itu jangan
Itu pasti ada sebabnya.
Jadi Mama minta kamu jangan mengulang lagi kesalahan yang sama ya, Dok.
Edo, sabar ya.
Kita tunggu perkembangan berita tentang Indi yang baru ya.
Percaya sama Mama.
Mama yakin Indi itu nggak bisa hidup sendiri.
Apalagi dia bawa bayi.
Kamu tunggu ya.
Mengalahlah demi anak kamu ya.
Alhamdulillah Taufan sekarang sudah tenang.
Terima kasih ya Allah, terima kasih.
Ma, bisa bicara sebentar?
Taufan sayang, Mama tinggal dulu.
Kamila baik-baik aja kan, Pak?
Kandungannya juga nggak bermasalah kan, Pak?
Itu yang Papa mau bicarakan.
Mumpung Fadil di sini.
Fadil ada di sini.
Bukannya Fadil nungguin Kamila di rumah sakit, Pak?
Kamila tidak mau ditungguin sama Fadil di sana, Ma.
Gak mau ditemuin sama Fadil.
Hubungan Kamila dan Fadil sekarang.
sudah seperti terlalu lama
Sudah seperti telur di ujung tanduk, Ma.
Telur di ujung tanduk gimana, Pa?
Kamila minta berpisah dengan Fadil, Ma.
kamila sama fadil mau berpisah
Fadil mau berpisah.
Ini.
Ini benar-benar nggak dipercaya.
Nggak mungkin Kamila minta pisah sama Fadil.
Sampai sekarang pun ibu nggak percaya.
Kita semua kan tahu banget.
Kayak apa cintanya Kamila sama Fadil.
Bu, Kamila bicara seperti itu pasti ada sebabnya, Bu.
Karena apa yang sudah dilakukan Fadil.
Pasti sangat menguras kesabarannya Kamila.
Fadil dan perempuan yang bernama Andara itu.
Pasti sudah menyakiti Kamila selama ini.

Saatnya yang mencari siapa yang salah, siapa yang benar.
Tapi yang harus kita lakukan.
Kita harus mencegah jangan sampai Kamila dan Fadil itu berpisah.
Kamila itu sekarang sedang hamil anaknya Fadil.
Kehamilan ini yang sangat diidam-idamkan, Riz.
Jangan sampai Allah memberikan amanah ini.
Mereka malah mau berpisah.
Ibu setuju dengan Laras, Haris.
Lagi pula kasihan Kava.
Jangan sampai dia menjadi korban perpisahan orang tua mereka.
Jangan sampai, Haris.
Jadi semua ini karena Andara.
Kamu tega berselingkuh dari Kamila karena Andara.
Kamu betul-betul keterlaluan, Fadil.
Ma, semua yang terjadi ini cuma
Kesalahpahaman aja, Ma. Salah paham apa? Siapa yang salah paham?
Kamu yang salah paham. Mama memang suka sama Andara, tapi Andara itu buat Taufan, bukan
Mama betul-betul gak habis pikir, Fadil.
Kamu tega-teganya di saat saudara kembar kamu lagi koma.
Kamu malah mengambil yang bukan hak kamu.
Yang seharusnya menjadi hak saudara kamu.
Dan kamu menghancurkan yang seharusnya menjadi milik saudara kamu.
Di mana sih perasaan kamu, Fadil?
Mama tenang dulu, Ma.

dan dia tahu

Bagaimana perasaan Fadil?
Bagaimana perasaan Fadil saat dia bangun nanti dan dia melihat semua ini?
Bagaimana perasaan Fadil saat dia sadar nanti dia mengetahui?
Kalau aku udah merusak nama baiknya.
Dan dia mengetahui.
Aku udah menyebabkan Fadil dan Kamila hampir berpisah.
Pokoknya Mama tidak mau tahu, Fadil.
Sekarang juga kamu harus perbaiki hubungan kamu dengan Kamila.
Redam perasaan kamu terhadap Andara.
Dan tinggalkan perempuan itu.
Dengarkan kata-kata mama kamu. Papa juga begitu sedih.
Sedih mendengar berita ini.
Dan Papa sama sekali tidak
Sekali kalau
Gak akan membahas masalah ini lagi.
Kembalikan perasaan cinta itu di hati kamu.
Jangan sakiti Kamila.
Jangan sampai kamu menyesal nanti.
Insting gue yang gue rasa selalu benar.
Sekarang menjadi bumerang buat gue.
Dan semuanya berbalik menyerang gue.
Sekarang gue hampir aja membinasakan.
Binasakan cinta lo dan Kamila.
Karena ini semua salah gue, Dil.
Salah gue karena gue terlalu sok menjadi pahlawan.
Dalam rumah tangga lo dan Kamila.
Maafin gue yang udah sukses membuat semuanya hancur berantakan.
Kalau udah sadar sekarang.
Dan lu tahu semuanya. Lu.
Pasti akan langsung menghajar gua, Do.
Lo pasti akan menghajar gue karena gue sukses membuat semuanya berantakan.
Tapi lo tenang aja, Dil.
Gue gak bakal lari dari masalah ini.
Dan gue gak akan lepas tangan begitu aja.
Gue akan berusaha perbaiki semuanya, Dil.
Gue akan tanggung jawab.
Gue.
Akan berusaha perbaiki semuanya.
Semuanya akan baik-baik aja, Dil.
Jadi tolong bantu gue, Dil.
Bantu doakan gue.
hotel meranti kamar enam ratus sembilan nah
Mila, Nak. Iya, Kak. Indi di sana sama bayinya. Kamu dapat informasi ini dari
Kamu yakin Indi pasti ada di sana? Iya, Pak, Ana yakin.
Sampai jumpa.